Sudah 2 pekan ini, ada pemandangan menarik di komplek kediaman Raja Keraton Solo Pakubuwono ke-13.
Yakni barisan defile prajurit keraton lengkap dengan pasukan musik prajurit keraton.
Keraton Solo pada zaman dahulu sebagai sebuah negara.
Tentu memiliki perangkat kemiliteran sebagai aparat yang bertugas untuk menjaga pertahanan dan keamanan.
Terdapat banyak kelompok prajurit yang dimiliki oleh Keraton Solo.
Beberapa di antaranya adalah prajurit Carangan, Wirengan, Tamtama, Tohpati, Sarageni, Prawiro Anom, Jayang Astra, Prajurit Darapati, Panyutra, Miji Pinilih, Wirapati, dan Jayataka.
Masing-masing dari laskar prajurit ini mengemban tugas dan fungsi berbeda.
Bahkan ada prajurit khusus menjaga raja. Ya, semacam Paspampres.
Selama ini defile prajurit hanya bisa dilihat saat ada acara jumenengan atau peringatan naik tahta raja.
Dan beberapa event budaya seperti kirap gunungan.
Dan yang lainnya. Di masa pandemi ini, Pemkot Solo bekerja sama dengan pengelola Keraton Solo.
Membuat agenda event pariwisata setiap Sabtu sore.
Yakni defile prajurit Keraton Solo dengan formasi lengkap.
Pengageng Parentah Keraton Solo atau pejabat Keraton Solo KGPH Dipokusumo mengatakan.
Event budaya menjadi kolaborasi menarik antara Pemkot Solo dengan pihak keraton.
Sekaligus untuk mengobati kangennya banyak masyarakat terhadap event budaya di Keraton Solo.
Tujuan daripada Bergodo Prajurit yang berada di Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat ini.
Yang terdiri dari berbagai nama, berbagai macam, berbagai penampilan, percakapan harus ditampilkan.
Dasarnya adalah pelestarian, pengembangan dan inovasi baru.
Oleh Ingkang Sinuwun Pakubuwono ke-13 ini kemudian.
Ada suatu kegiatan yang bernama atraksi budaya.
Karena bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata, Direktorat Jenderalnya.
Bidang atraksi seni dan budaya.
Salah satu yang tertarik dengan atraksi budaya ini adalah rombongan para dokter yang sedang berkegiatan di Solo.
Mengetahui bahwa setiap Sabtu ada kegiatan budaya, mereka bersama mendatangi Keraton Solo.
Kegiatan ini menimbulkan kesan mendalam bagi Direktur RS Brawijaya Depok,
Kami dari Jakarta, jadi memang kami sengaja datang ke Solo dan juga akan ke Yogyakarta.
Memang destinasi kami awal ingin melihat Keraton Kasunanan.
Nah, kami mendapat informasi bahwa setiap Sabtu ada pergantian acara ya, pergantian prajurit.
Sekalian kami pergunakan momen ini untuk meliput video.
Kebetulan kami ini dari rumah sakit, jadi kami ini para dokter yang dengan perawat yang memang sedang bertugas di sini.
Dan kami ingin mengabadikan momen bersejarah di Keraton Surakarta.
Dengan mengadakan event menarik wisatawan ini, pihak Keraton Solo dan Pemkot berharap pariwisata Kota Solo kembali bangkit.
Saat Kota Solo memasuki PPKM level 2, diharapkan ekonomi masyarakat segera pulih.
Namun tentunya kondisi COVID-19 di Kota Solo juga bisa terkendali.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.